Kita beralih ke Jawa Barat, seorang santri yang menjadi korban begal di Jembatan Summarecon Bekasi, Jawa Barat terpaksa membacok pelaku kejahatan jalanan tersebut hingga tewas dengan senjata tajam milik pelaku.
Pihak kepolisian yang sebelumnya menetapkan status korban sebagai tersangka kini merevisinya menjadi saksi.
Polisi akan meminta keterangan sejumlah ahli pidana untuk menentukan status korban.
Moh Irfan Bahri, satu dari dua korban begal akhirnya buka suara.
Irfan mengaku terpaksa melakukan perlawanan dengan membacok kedua pelaku begal karena jiwanya terancam.
Irfan adalah santri salah satu pondok pesantren di wilayah Pamekasan, Madura.
Ia sedang berlibur ke rumah pamannya di wilayah Bekasi Jaya saat ia bersama temannya dibegal di jembatan Summarecon Bekasi Rabu dini hari lalu.
Ia didatangi dua orang yang memaksa hendak mengambil handphone miliknya.
Berbekal ilmu silat yang dimilikinya, Irfan yang kala itu diancam dengan celurit akhirnya melawan.
Irfan juga sempat terkena luka.
Di bagian punggung, tangan, dan pipi.
Tangannya kena saya. Yang dikira tuh mulutnya ada bungkusnya, masih ada bungkusnya. Saya tangkap, terus saya mikir kalau nggak dijatuhin ini tetap berontak si perampok itu.
Ditendang kakinya, dia jatuh ke bawah.
Terus jatuhnya celurit itu kena pipi sama ini.
Sedikit mie itu saya ambil pakai tangan kanan saya yang di tangannya itu.
Terus saya baca.
Fauzi, paman Irfan mengaku sempat kaget mengetahui keponakannya duel dengan pelaku begal.
Fauzi yakin keponakannya hanya membela diri.
Kan saya ini termasuk untuk membela diri.
Kalau ya mau gimana lagi, terserah polisi gimana bagusnya.
Sementara itu, status Irfan yang sebelumnya disebut sebagai tersangka lantaran telah membunuh pelaku begal akhirnya dipastikan oleh polisi.
Kapolres Metro Bekasi Kota Kombes Indarto memastikan.
Status korban masih sebagai saksi dan bukan tersangka.
Sedangkan kasus yang aniaya mengakibatkan meninggal dunia.
Yang dugaan dilakukan oleh saudara MIB.
Itu statusnya masih saksi.
Karena kami harus memeriksa ahli yang sekarang sedang berlangsung.
Pihak kepolisian juga akan meminta keterangan ahli hukum pidana dari perguruan tinggi di Jakarta.
Untuk memeriksa kasus ini.
Dan menentukan status Irfan selanjutnya.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.